pak ini kalau kita melihatnya setiap tahunnya
Santai koresponden CNN Indonesia Victor Pangaribuan bersama Imam Besar Masjid Istiqlal Nasaruddin.
Umar dalam segmen Lebaran Bersama Tokoh. Saat ini di Lebaran hari pertama ini saya akan mengunjungi satu tokoh penting di Jakarta. Beliau adalah Imam Besar Masjid Istiqlal Jakarta, Profesor Dr. Kiai Haji Nasaruddin Umar. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sehat Pak? Alhamdulillah. Selamat Lebaran, minal aidin wal faizin Pak. Ini kalau kita melihatnya setiap tahunnya, Bapak sebagai Imam Besar di Masjid Istiqlal ya, merayakan Hari Raya Idul Fitri di hari pertama Lebaran.
Biasanya ngapain aja?
Ya, pertama-tama kita di Istiqlal ya.
Karena kita tuan rumah Sahibul Bait di rumah Allah ini ya.
Jadi sebelum sholat subuh kita sudah rapikan semua di dalam.
Dan tamu mulai berdatangan.
Kemudian juga kadang-kadang kita lupa pas sudah sarapan atau belum ya.
Tadi sudah sarapan belum?
Sarapahnya itu kalau puas melihat jamaah itu puas.
Jadi kepuasan jemaah adalah kepuasan kita juga kan.
Moto kami di situ di Istiqlal itu bagaimana menjadi pemuas orang lain.
Kalau orang lain puas, kita lebih puas ya kan.
Dan insya Allah kita lihat juga.
Alhamdulillah tamu-tamu kita berjubel ini seperti ada rindu dendam ya.
Selama ini 2 atau sampai 3 tahun Istiqlal ini pernah direnovasi.
Belum pernah dikunjungi.
Tiba-tiba kita buka pagar sengnya itu.
Begitu dibuka kok seperti istilahnya habis disulap ya.
Sempat terhambat pandemi COVID-19 juga ya.
Waktu beberapa tahun lalu ya.
Ini ngobrolnya semakin menarik.
Kita boleh duduk ya, Pak ya?
Saya ambil kursi dulu.
Pak, ini kan tadi belum sarapan ya.
Jadi hari Lebaran ini berbeda dengan warga atau masyarakat Indonesia pada umumnya.
Mereka mudik di perjalanan nih.
Bapak nggak mudik mungkin ke kampung halaman tanah kelahiran?
Di Sulawesi betul.
Saya lahir di Bone, Sulawesi Selatan ya.
Tapi hari mudik kita itu kan harus semuanya selesai dulu.
Jadi hari Lebaran pertama ini penuh ya.
Kemudian Lebaran kedua baru kita mengadakan acara open house di rumah.
Kemudian hari ketiga baru ada kesempatan ya.
Tapi insya Allah tradisi kami di sini ini memang di Istiqlal.
Jadi ini rumah kita.
Kita juga siapkan ya.
Teman-teman panitia, pengurus masjid ya.
Kan mereka juga belum sarapan ya.
Karena mereka itu jam 1 malam standby di sini.
Jadi Bapak nanti sama keluarga bakal pulang ke kampung halaman?
Mandi hari keberapa setelah Lebaran biasanya?
Saya biasanya itu seminggu setelah Lebaran ya.
Tapi itu pun juga nggak boleh lama-lama.
Karena kan ada undangan untuk halal bihalal.
Mereka nggak mau kalau bukan saya.
Jadi pokoknya kita tunggu sampai ada waktunya Pak Imam Besar.
Jadi kita paling 3 hari di kampung.
Kampung istri saya kan di Cirebon, saya di Bone.
Ini yang paling menarik adalah kalau misalkan
Boleh ke ruangan sebelah, Pak, kita lihat di situ sebentar. Boleh.
Ini ada hal yang paling menarik yang saya ingin tanyakan.
Bapak kalau setiap Lebaran Masjid Istiqlal.
Banyak warga yang bersolat di sini, pejabat-pejabat juga.
Menteri betul ya.
Gimana rasanya kalau ada tamu-tamu penting?
Ya, tamu-tamu penting itu kan kita di sini kan sudah ada standarnya ya.
Ini rumah sakit apa rumah ibadah yang paling populer di Indonesia saya kira ya.
Karena ada VVIP-nya, ada VIP-nya, dan kita sudah punya standarnya.
Ada protokolnya sangat khusus ya.
Nah, setelah kita semua memberikan pelayanan ya.
Teman-teman itu yang bekerja sudah tadi malam kurang istirahatnya.
Kita siapkan seperti ini apa adanya ini.
Ini dia, ini di sebelah ruang kerja.
Pak Nasaruddin, ini adalah keluarga besar ya Pak ya.
Masjid Istiqlal juga ada di sini.
Dan panitia pengurus.
Dan panitia pengurus begitu ya.
Bapak boleh duduk di situ, Pak.
Waduh, ini kayaknya enak nih icip-icip.
Assalamualaikum semuanya. Ayo.
Ada menu apa?
Ini Pak Dirjen Bimas Islami.
Mewakili Pak Menteri Agama ke sini.
Bapak boleh duduk, Pak.
Ya, Pak Imam.
Bu, ini kalau Ibu ngelihat kesibukan Bapak setiap Lebaran beda dengan masyarakat lain ya.
Mereka mudik di rumah bareng keluarga, ini ngurusin masjid begitu ya.
Gimana nih dukungan seorang istri buat Bapak?
Dari dulu kita tidak pernah pulang kampung. Kenapa kan?
Milik umat.
Wakafkan, saya sudah wakafkan untuk umat.
Jadi ikhlas ya.
Nanti Lebaran ketiga, keempat.
Dari Jawa Barat berarti ya.
Saya dari Bandung.
Saya pun.
Kalau ini kita biar di Jakarta dulu.
Ini ada menunya. Ayo, ayo, silakan. Ada juga, silakan. Ini yang masak.
Catering atau dari siapa?
Serius dari rumah?
Ini hobinya masak ini.
Bapak dulu, Pak.
Monggo, Pak.
Biar ngicip sebentar.
Pak, sambil disiapin, Pak.
Nasarudin, kira-kira di Lebaran tahun ini ada pesan-pesan nggak untuk umat begitu, untuk masyarakat?
Iya, pesannya seperti yang disampaikan Pak Dirjen tadi malam mewakili Pak Menteri Agama ya.
Bahwa Ramadan itu sedapat mungkin nilainya bertahan sampai selesai Ramadan.
Pertama, bagaimana supaya jangan hanya kita menjadi saleh taat pada bulan suci Ramadan.
Tapi di luar Ramadan pun juga kalau bisa nggak ada bedanya ya kan.
Jadi tetap pesan-pesan ibadahnya, ubudiahnya itu ada ya.
Kemudian yang kedua juga tentu kita berharap Ramadan akan datang itu lebih baik lagi.
Persiapan mental spiritual kita itu juga lebih siap ya.
Kita bisa introspeksi, hari ini kita belum sempat khataman, mungkin tahun depan di raffle dua kali.
Memperbaiki ya, lebih baik lagi ya.
Dari 2009 loh Pak, jadi imam di masjid ini setiap tahun.
Ya.
Tidak boleh kata capek, itu merusak akidah kita itu.
Kan kita kan hidup ini sebagai hamba ya, kalau hamba nggak boleh mengeluh.
Ya, jadi kita harus suka duka itu harus disyukuri.
Jangan hanya mensyukuri kenikmatan, tapi syukuri apa adanya.
Apa pun yang datang itu perlu disyukuri.
Dan kalau merayakan Lebaran juga tidak boleh berlebih-lebihan ya Pak ya.
Ya, ini apa adanya.
Apa adanya makan bersama begitu ya.
Kan yang penting berkah ala barakati.
Itu tadi siap. Silakan silakan Bapak.
Itu perbincangan saya.
Singkat sekali dengan Bapak Nasaruddin Umar, Imam Besar Masjid Istiqlal Jakarta.
Ada nilai moral yang saya pelajari, ketulusan seorang Nasaruddin Umar.
Bagaimana dia melayani masyarakat, melayani umat.
Dan ketika mereka-mereka di luar sana sedang asik mudik, melakukan perjalanan, berlibur, berwisata di hari Lebaran,
Di hari Lebaran.
Justru inilah hari besar untuk seorang Nasaruddin Umar melayani masyarakat.
Victor Pangaribuan, Septiadi Pradana, Jakarta.
Yuk makan dulu, Pak.